Sementara itu, baliho calon presiden dari Partai Gerindra Prabowo Subianto bersanding dengan Ketua Umum Partai Bulan Bintang Yusril Ihza Mahendra bermunculan di sejumlah ruas jalan di ibu kota.
Meski Komisi Pemilihan Umum belum membuka pendaftaran baca pres dan bacawa pres, namun sejumlah baliho sudah banyak terlihat.
Baliho bakal Capres Prabowo Subianto yang bersanding dengan Ketua Umum Partai Bulan Bintang Yusril Ihza Mahendra terlihat di Kramat Raya, Senen, Jakarta Pusat.
Di jalan ini terlihat baliho dengan ukuran lebih dari 6 kali 8 meter bertuliskan bersama maju untuk Indonesia Maju.
Tidak hanya di Jakarta Pusat, baliho bergambar Prabowo dengan Yusril juga tampak di Jalan Sultan Iskandar Muda, Kebayoran Lama, TB Simatupang, dan Jalan Abdullah Safei, Jakarta Selatan.
Meski tengah marak, hingga kini Prabowo Subianto masih belum memastikan siapa bakal calon wakilnya.